Sudi kiranya Gusti Prabu bisa membagi beban pikiran itu.
Mungkin hamba bisa membantu.
Balapati, orang yang sudah aku percaya selama ini.
Ternyata dia sudah berkhianat kepada Pajajaran.
Bahkan dia sudah tega mencelakai putraku Kian Santang.
Aura tenaga dalam ini.
Siapa yang memiliki tenaga dalam?
Terima kasih, Kakak.
Karena Kakang telah menyelamatkanku.
Kenapa dengan punggungku, Kakang?
Kenapa, Kakang? Apa yang terjadi?
Pukulan tenaga dalam itu.
Mengakibatkan tulang dan syarafmu rusak, adik.
Tidak.
aku tidak mau
Aku tidak mau seperti ini.
aku tidak mau seperti ini kakak
Aku tidak mau.
Aku
Siapa yang melakukan ini padamu?
Apakah Kuranda Geni?
Bukankah
Yang melakukannya adalah.
Aku akan membalaskan dendam padamu.
Kau harus menanggung semua ini.
Salam sejahtera, Gusti Prabu.
Telah merawat wajah Gusti Prabu.
Ada apa gerang?
Yang mengganggu pikiran Gusti Prabu.
Aku sedang memikirkan masalah di Pajajaran.
Yang sudah berkecamuk di dalam pikiran.
Yang semakin hari.
Sudi kiranya Gusti Prabu.
Bisa membagi beban pikiran.
Mungkin hamba bisa membantu.
Orang yang sudah aku percaya selama ini.
Ternyata dia sudah berkhianat.
Bahkan dia sudah tega mencelakai putraku Kian Santang.
Ini sangat sulit dipercaya, Gusti Prabu.
Awalnya tidak mempercayai hal ini.
Namun begitulah adanya.
Putraku Walangsungsang.
Jika Argadana masih hidup.
Dan dia.
Sudah mencelakai putraku Walangsungsang.
Argadana adalah seorang yang sangat jahat.
Dia bisa melakukan apa saja.
Untuk memenuhi hasrat jahatnya.
Kita harus segera menangkap.
untuk memenuhi hasrat jahatnya
tidak ada hal lain di sini
kita harus segera menangkapnya hidup atau mati
Ya, Argadana harus segera ditangkap.
Agar tidak menjadi benalu di Pajajaran.
Aku sudah tidak sabar ingin menghabisi Kian Santang dan menghancurkan Pajajaran.
Begitupun juga dengan aku.
Kuranda Geni, kenapa tidak kau utus beberapa prajurit untuk memata-matai keberadaan Kian Santang?
Komandan prajurit, Silakan kau bawa anak buah sebanyak-banyaknya untuk menghadang pasukan Kian Santang. Sendika Gusti.
Sekarang kita habisi dulu tenaga bocah itu.
Dan selanjutnya giliran kita yang menghabisinya.
Sepertinya untuk malam ini.
Kita bermalam dulu di sini.
Aku ingin sholat terlebih dahulu.
Baik, Raden. Raden sholat terlebih dahulu.
Biar kami yang berjaga-jaga di sini.
Aku tidak akan membunuh kalian semua.
Ya Allah, apa yang sebenarnya terjadi pada putraku?
Kenapa tiba-tiba saja sikapnya berubah begitu kasar?